Kita ke sorotan lainnya, Saudara. Nama Anies Baswedan tak masuk dalam bursa Pilkada Jakarta 2024 dari Partai Keadilan Sejahtera.
PKS berencana mengusung kader internal untuk pemilihan gubernur DKI.
Anies Baswedan yang diusung PKS dalam Pilkada Jakarta 2017 dan Pilpres 2024 tidak akan diusung lagi di Pilkada 2024.
Menurut Sekjen PKS, Anies dianggap sudah menjadi tokoh nasional.
Ada tiga kader PKS yang akan diusung pemilihan Gubernur Jakarta, di antaranya Presiden PKS Ahmad Syaikhu.
Mantan Presiden PKS Sohibul Iman, dan anggota DPR RI dari fraksi PKS Dapil Jakarta Mardani Alisera.
Kasih kesempatan sekarang Anies mengantarkan orang PKS untuk menjadi.